Mari kita semarakan PON Papua.
Keberhasilan PON Papua adalah keberhasilan kita semua.
Kebanggaan PON Papua adalah kebanggaan kita semua. Hindarilah hoax terkait dengan PON.
Kita isi dengan penuh semangat PON Papua.
Dan kita jadikan momentum PON Papua sebagai loncatan baru di ruang-ruang digital kita.
Agar mama-mama di Papua juga onboarding nanti UMKM dan ultramikro digital di Papua.